Transmedia mempersembahkan program spesial Jelang Hitung Cepat Pemilu 2019 bersama artis-artis papan atas.
Dilanjutkan dengan Quick Count Pemilu 2019.
Saksikan siaran langsungnya Rabu 17 April mulai jam 12.30 siang di Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, dan CNBC Indonesia di Transvision.